Berkaitan dengan ucapan saudara BS saat ceramah yang mengandung berita bohong yang kemudian diupload, kami ulangi, diupload atau ditransmisikan oleh saudara TR ke dalam akun YouTube.
Dan selanjutnya disebarkan atau ditransmisikan sehingga viral di media sosial.
Terhadap saudara BS dan saudara TR.
Penyidik melakukan satu penangkapan dan kemudian dilanjutkan dengan penahanan.